Selasa siang Ganjar Pranowo menemui Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dan makan bersama.
Ini merupakan kunjungan Ganjar pertama setelah pertemuan Gibran dan Prabowo yang berujung dukungan relawan Gibran ke Capres Prabowo.
Gibran mengaku siap menjalankan perintah partai untuk memenangkan Ganjar yang merupakan capres dari partainya.
Gibran pun siap memberikan fasilitas jika diperintah Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Untuk mempertemukan Ganjar dengan relawannya dan relawan Jokowi sejateng dan Jatim.
Terkait apakah relawannya akan berbalik haluan dengan mendukung Ganjar,
Gibran mengatakan semua bisa berubah karena waktu pencoblosan masih lama.
Dari Pak Ganjar selaku capres dari PDI Perjuangan. Pokoknya aku.
Untuk relawannya kemarin kan.
Dari Pak Jokowi catatan satu.
Harapan Ganjar sendiri apakah seluruh Indonesia?
Kemungkinan itu.
Hanya seperti itu.

Mobilnya di situ. Tapi antusiasnya dari relawan sendiri gimana, Mas? Maksudnya mengingat mereka kan lebih dekat dengan jenengan karena.
Ya engko tak Ya kan relawannya jenengan, Mas.
Ya tinggal nanti dikenal.
Berarti kemungkinan berubah haluan bisa saja.
Atau sudah final? Berubah Pendapat itu?
Waktunya masih banyak.
Tenang saja.